Dan beragam digital hub mulai muncul di BSD City yang direncanakan akan menjadi Silicon Valley-nya Indonesia.
Tujuan utama Digital Hub adalah untuk mempersiapkan rakyat Indonesia dalam menginjak era revolusi industri.
Yang menekankan pergeseran dunia ke arah digital.
Dan informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Reinhard Sirait undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Indonesia termasuk dalam 10 besar jumlah startup paling banyak di Indonesia.
Menurut data dari Startup Ranking 2018, Indonesia punya sekitar 1.946 perusahaan rintisan.
Namun menurut riset 2017 A.T. Kearney, sektor pendidikan di Indonesia hanya mampu menghasilkan
Insinyur teknik informasi setiap 1 juta penduduk.
Banyaknya jumlah startup di bidang teknologi membuat kebutuhan talenta-talenta yang jago coding,
Programming dan animation semakin membesar.
Sayangnya kebutuhan tersebut belum terpenuhi.
Saat ini saya sedang berada di tempat yang mereka klaim menjadi Silicon Valley-nya Indonesia.
Techpolitan adalah sebuah upaya.
Untuk menutup kesenjangan antara kebutuhan industri teknologi dengan keterampilan digital sumber daya manusia di Indonesia.
Salah satu materi pelajaran yang diajarkan di sini adalah virtual reality.
Selain itu, kelas-kelas pelatihan yang disediakan Technopolitan adalah coding, game developing, serta animation.
Apa benar, Pak, kalau misalnya demand di industri teknologi itu jauh lebih besar daripada supply-nya?
Nah, justru sekarang ini yang menarik adalah di bisnis yang hampir semua dunia bisnis ya.
Ke gimana migrasi dari yang konvensional menuju ke digital business.
Nah, kalau kita melihat dari apa namanya data-data yang ada, kebutuhan akan teknologi digital itu kan sebenarnya udah nggak bisa dihindari lagi.
Kita boleh lihat bahwa sekarang ini perusahaan-perusahaan baru itu semua adalah perusahaan-perusahaan digital.
Nah, jadi demand akan talent-talent yang jago di bidang digital.
Itu sangat kurang sekarang ini.
Luas banget juga aplikasinya, mulai dari commerce ya, perdagangan, sampai ke katakan IoT lah, tentang sensor, robotik dan sebagainya.
Technopolitan bukan satu-satunya sekolah bagi engineer.
Masih ada lembaga pendidikan lain seperti Purwadhika dan Coding Indonesia yang menawarkan edukasi teknologi.
Namun founder tech startup DOOgether sebagai praktisi di industri ini.
Ihsan menganggap lulusan pendidikan non-formal masih memiliki
bisa menganggap lulusan pendidikan non formal masih menanggung kemampuan teknologi
Kita kalau misalnya
Kita ngomongin universitas dan sekolah coding.
Sekolah coding itu justru ngebantu mempercepat nambahin supply secara instan.
Tapi kalau dari pengalaman sendiri,
Perbedaannya engineer yang lulusan dari sekolah coding dan kampus.
Lulusan kampus ini secara konseptual jauh lebih matang.
Jadi untuk kita ngepoles mereka atau kita ngebahas teknologi baru.
Atau kita tiba-tiba harus berubah teknologi.
Kita lebih nyaman nih itu sama lulusan kuliah karena mereka secara fundamental udah lebih kuat.
Pendidikan tetap merupakan dasar bagi lahirnya para engineer.
Mereka adalah inovator-inovator muda yang bisa berkontribusi bagi kemajuan ilmu pengetahuan dan ekonomi digital Indonesia. Karmel Mursalim, Tangerang.